Halo Sobat Kompas TV, saatnya kita update lagi tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Selasa 30 April 2024 bersama saya Sinta Melinda di Top 3 News Kompas TV.
Kita ke berita yang pertama pada hari ini, sahabat Kompas TV, CEO Microsoft Satya Nadella
Menyambangi Istana Negara pada pagi hari ini. Lalu ia langsung bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Pertemuan tersebut berlangsung selama kurang dari 30 menit.
Yakni dimulai sekitar pukul 8.30 sampai pukul 8.52 waktu Indonesia Barat pagi tadi.
Dalam pertemuan itu, salah satu yang dibahas mengenai pengembangan Artificial Intelligence atau AI di Indonesia.
Selain itu, yang menjadi pembahasan lainnya yakni terkait rencana investasi Microsoft di Indonesia.
Menteri Komunikasi dan Informasi Budi Arie.
Pertemuan ini merupakan kesempatan baik bagi Indonesia.
Melihat Microsoft merupakan perusahaan dengan market terbesar di Indonesia.
Tadi pagi jam 8.30 saya menemani mendampingi Pak Presiden untuk menerima Pak Mr. Satya Nadella.
CEO Microsoft bersama timnya untuk membicarakan berbagai langkah dan kerjasama serta investasi Microsoft di Indonesia.
Nah, angkanya sudah dirilis, Microsoft berkomitmen untuk berinvestasi.
Sebesar 1,7 miliar US.
Itu kalau pakai kalkulator tadi saya hitung nilainya hampir 28 triliun rupiah untuk mengembangkan AI dan cloud di Indonesia.
Beralih ke berita selanjutnya, sahabat Kompas TV.
Menteri Pertahanan sekaligus Presiden terpilih Prabowo Subianto menghadiri upacara memperingati HUT Kopassus ke-72 di Cijantung, Jakarta Timur hari ini.
Prabowo beserta jajaran petinggi TNI langsung masuk ke barisan tamu undangan VIP untuk mengikuti upacara perayaan HUT Kopassus.
Prabowo pun terlihat mengenakan jas berwarna abu-abu dan kemeja berwarna putih serta mengenakan baret merah.
Kedatangan Prabowo ke lapangan upacara didampingi oleh Panglima TNI Jenderal TNI Agus Subianto.
Danjen Kopassus Mayjen TNI John Afriadi, Kapolri Jenderal Pol Listyo Sigit Prabowo, dan Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal TNI Maruli Simanjuntak.
Ke berita terakhir pada hari ini, Sobat Kompas TV, Timnas U23 Indonesia harus rela menerima kekalahan 0-2 dari Uzbekistan di laga semifinal Piala U23.
usai pertandingan ketua umumnya jenderal tni jenderal tni jona friadi dan kapolri jenderal pol listial sigit prabowo dan kepala staf angkatan darat jenderal tni maruli simanjuta
Usai pertandingan, Ketua Umum PSSI Erick Thohir mendatangi para pemain di ruang ganti.
Erick meminta para pemain Timnas U23 Indonesia untuk tidak mengeluh seusai skuad Garuda Muda kalah dari Uzbekistan.
Selain itu, Erick pun meminta semua pemain bangkit karena masih ada perebutan posisi peringkat ketiga.
Selanjutnya, Timnas Indonesia harus berjuang memperebutkan peringkat ketiga jika ingin otomatis mendapatkan tiket Olimpiade Paris.
Yang penting yang memastikan kita juga lolos Olimpiade.
Kita mau nyerah atau mau fight back?
Baiklah sahabat Kompas TV, itu dia tadi tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Jangan lupa untuk like, komen, dan share video ini.
Dan jangan lupa untuk klik tombol subscribe pada channel Kompas TV untuk berita update lainnya.
Saya Sinta Muenia pamit undur diri dan sampai jumpa.